Dahlan Hasan Nasution, Bupati Mandailing Natal, mengajukan permohonan pengunduran diri ke Presiden.
Surat pengunduran diri yang tertanggal 18 April 2019 yang ditandatangani oleh Dahlan viral di media sosial.
Kuasa hukum pemerintah Kabupaten Mandailing Natal, Ridwan Rangkuti menyatakan surat permohonan pengunduran diri Dahlan Hasan Nasution tersebut bukan surat pernyataan namun masih permohonan ke Presiden.
Dengan beredarnya surat tersebut di media sosial, ia harapkan kepada masyarakat agar tidak salah menanggapi tujuan surat tersebut.
Jadi beliau membuat itu bukan menyatakan dia mengundurkan diri, tidak, tapi dia mengajukan permohonan mengundurkan diri sebagai bupati kepada presiden sebagai bentuk pertanggungjawabannya karena gagal.
Madinah ini memperoleh suara terbanyak untuk 01.
Betul, surat itu betul ditandatangani Bupati, tapi kalau maknanya kita tafsirkan sebagai pernyataan pengunduran diri tidak benar.
Itu bukan pernyataan, tapi adalah surat biasa kepada Presiden yang isinya.
Menceritakan kekesalan beliau terhadap hasil.
Pilpres di Madinah ini yang suaranya nomor satu itu sangat kecil atau di bawah 20% kira-kira.